Lebih dari 2 bulan terakhir, sampah memenuhi pantai di kawasan Bali Selatan.
Petugas terus melakukan upaya pembersihan dengan mengangkut, membakar, dan mengubur sampah di lokasi sekitar.
Pantai Jimbaran Bali yang biasanya bersih dan menjadi pilihan wisatawan untuk menikmati pemandangan matahari terbenam.
Sambil menikmati hidangan, kini penuh sampah plastik.
Para pengelola kafe dan rumah makan di sepanjang pantai setiap hari harus membersihkan sampah dan membakarnya.
Sebelum membuka tempat usaha mereka.
Alat berat juga dikerahkan untuk menggali lubang.
Sampah kemudian ditanam pada kedalaman 1 hingga 1,5 meter di bawah pasir pantai.
Dalam sehari, petugas kebersihan bisa mengangkut 10.000 meter kubik sampah.
Selain di Pantai Jimbaran, sampah yang terbawa arus laut ini juga terdampar di pantai-pantai bagian barat wilayah Bali Selatan.
Seperti Pantai Kuta, Kedonganan, dan Pantai Seminyak.
Nandang Risade Astika, Jimbaran.